Hanya butuh istirahat untuk memulihkan tenaga.
Lalu, bagaimana dengan putraku Nanda Prabu Surawisesa dan juga Raka Amuk Marugul?
Gusti Prabu Surawisesa dan Gusti Amuk Marugul sudah pergi dari istana setelah diusir oleh Raden Walangsungsang.
Kita bukanlah musuh yang harus kau lawan.
Bagaimana kalau kita bekerja sama?
Aku butuh tempat untuk menyembuhkan luka lukaku.
Dan aku juga butuh sekutu untuk merebut tahta Pajajaran dari tangan Walang Sungsang.
Bekerja sama dengan seorang pendusta sepertimu.
Hanya orang bodoh yang mau.
Kau akan mendapatkan banyak sekali keuntungan dengan kerjasama ini.
Aku akan memberikanmu seperempat wilayah Pajajaran jika kau mau membantuku.
Bagaimana kalau aku ingin seluruhnya?
Tidak, tidak, tidak, tidak, Kedasi.
Jika kau minta seluruhnya.
Aku tidak akan memberikanmu jalan-jalan rahasia untuk menyerbu Pajajaran.
Benar apa yang dia katakan.
Dia pasti mengetahui semua rahasia istana Pajajaran.
Ini benar-benar keberuntungan buatku.
Tapi aku ingin mendapatkan lebih banyak.
Bagaimana kalau setengahnya?
Aku akan berikan setengahnya untukmu.
Tapi ada satu hal.
Kau juga harus membantuku menghabisi Kian Santang.
Untuk membalaskan dendam ayah.
Menghabisi Kian Santang adalah hal yang mudah, Kedasi.
Dengan senang hati aku akan membunuhnya untukmu.
Kalau begitu kita sepakat.
Makan.
Kalian bisa ikut aku ke kerajaan Sukamana.

Aku sembuh.
Sekali lagi terima kasih.
Kau berhutang nyawa padaku. Syukurlah. Wajahku
Malam belum tiba.
Sudah berubah menjadi wujud asliku.
Terjadi sesuatu pada Nenek.
Sebentar lagi malam tiba.
Aku harus segera pergi dari istana.
Sebelum wajahku berubah kembali.
Menjadi diriku sendiri.
Kenapa Ambedkasi harus muncul di sini?
Sebentar lagi malam.
Kau hendak pergi ke mana?
Aku ingin keluar.
Aku ingin melihat.
Jika siang hari aku pergi ke sana.
Mereka akan tahu.
Siapa aku sebenarnya?
Mereka akan berpura-pura.
Dan aku tidak tahu.
siapa aku sebenarnya
Apa yang sebenarnya terjadi?
Saya.
Sungguh alasan yang aneh.
Aku melihat keanehan.
Yang terjadi pada Walang Sungsang?
Hamba juga merasakan.
Hal yang sama, Nyimas.
Kita harus menyelidikinya.
Kalau malam ini.
Siliwangi tidak datang juga.
Kita serang Pajajaran.
Dengan kekuatan penuh.
kita harus ratakan pajajara
dan aku tidak akan
Kita harus.
Ratakan Pajajaran.
Dan aku tidak akan menyisakan manusia yang hidup.
Benar sekali, Medusa.
Dengan prajurit-prajurit kita yang terbaik.
Seperti Wadu Aji.
Dia akan membantu kita.
Untuk menggempur Pajajaran.
dan kita harus menyesakan
manusia yang hidup
dan kita harus menyesakan manusia yang hidup
Bagaimana dengan perempuan itu?
Bukankah kau berjanji?
Jika Siliwangi tidak datang malam ini.
Kau akan memenggal kepalanya.
Sudah kuduga.
Kau pasti akan ragu untuk melakukannya.
Diam kau Medusa!
Aku tidak akan ragu melakukan itu.
Lupakan perasaanmu kepadanya.
Itu akan menjadi.
Duri dalam daging.
Aku akan tetap.
Menghukum Pancung Gandasuli.
Tapi aku mengulur.
Aku masih memerlukan dia.
Untuk menjaga Waduaji.
Akan tetap setia kepadaku.
Apa yang kuduga.
Dan apa benar katamu?
Pasti masih menginginkan anaknya selamat.
Untuk memulihkan tenaga.
Lalu, bagaimana dengan putraku Nanda Prabu Surawisesa dan juga Raka Amuk Marugul?
Gusti Prabu Surawisesa dan Gusti Amuk Marugul sudah pergi dari istana setelah diusir oleh Raden Walangsungsang.
Dasar manusia tidak tahu diri.
Berani-beraninya dia mengusir putraku.
Putraku adalah raja yang sah di istana Pajajaran.
Dan kau juga.
Kenapa kau tidak memberi pendapat?
Jangan-jangan kau membela Raden Walang Sungsang.
Tidak, Gusti Ratu, bukan begitu.
Gusti Ratu, minum obat ini.
Hamba letak.
Selagi tidak ada siapa-siapa di sini.
Aku harus segera melarikan diri.
3 tahun yang lalu.
Aku sedang bertapa.
Untuk menyempurnakan jurus Sawer Wisa.
Aku bertapa berbulan-bulan lamanya.
Dengan menyerap kekuatan alam.
Yang mengakibatkan sumber-sumber air mati.
Dan kampung dilanda kekeringan.
Kian Santang datang menggangguku.
Bangunlah kau dari tapamu.
Kau harus bertanggung jawab.
Atas apa yang kau lakukan terhadap rakyat yang tidak berdosa.
Untunglah saat itu.
Aku sudah berhasil menyempurnakan ilmu Sawerwisa.
Lebih baik kau pulang ke rumahmu.
Kau sudah mengganggu.
Daripada kau mati sia-sia.
Adalah di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Untuk menghentikan kejahatanmu.
Menyakiti rakyat yang tidak berdosa.
Aku
Aku
Aku.
Aku
Aku akan menang.